Beralih ke informasi lain, kontestasi Pilgub Jawa Barat memanas.
Setelah nama Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dan Wagub Jabar Deddy Mizwar dipastikan maju.
Mendadak muncul nama Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
PDI Perjuangan mengisyaratkan melirik Susi sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Kedatangan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti ke kantor DPP PDIP minggu kemarin cukup mengejutkan.
Pasalnya, kehadiran Susi langsung dikaitkan dengan rencana PDIP mencalonkan Susi sebagai calon gubernur Jawa Barat.
Susi dinilai memiliki pengaruh kuat sebagai tokoh wanita Pangandaran.
DPD PDIP Jabar bahkan meminta Susi menyampaikan visi misinya di depan tokoh Jabar.
Namun Susi mengelak saat ditanya kemungkinannya maju Pilgub Jabar.
Iya, mau apa? Hari Minggu mau ketemu ibu, udah lama, udah 3 bulan tidak pernah ketemu, udah itu aja.
Sementara PDIP membenarkan melirik Susi.
Sebagai Cagup Jabar.
Pasalnya, PDIP mendengar masukan dari tokoh masyarakat yang menginginkan Susi maju.
Menurut elit PDIP, sosok Susi yang berhasil memimpin kementeriannya menjadi daya tarik tersendiri.
Memang kan setiap pilkada ini kan sebenarnya tidak bisa hanya soal kepentingan partai.
Atau katakan untuk kepentingan hanya untuk menang saja.
Tapi kita melihat apa yang diinginkan oleh masyarakat Jawa Barat sesungguhnya.
Nah, berdasarkan masukan-masukan dari masyarakat Jawa Barat.
Dari tokoh-tokoh itu memang ada cukup banyak yang menginginkan Bu Susi juga.
Nah, terutama sebelah Jawa Barat bagian selatan ya.
Pangandaran, dan lain-lain.
Nah, begitu juga Pak mantan Kapolda, Pak Anton Charliyan.
Kemudian juga tokoh-tokoh lain banyak memberikan masukan.
Jadi karena itu nanti DPP Ibu Ketua Umum akan mengundang juga tokoh-tokoh masyarakat Jawa Barat.
Sebagai representasi masyarakat Jawa Barat.
Melihat sejauh apa sebenarnya yang diinginkan oleh masyarakat Jawa Barat untuk memilih pemimpinnya nanti.
Pekan depan rencananya PDIP akan mengundang calon gubernur Jawa Barat untuk menjalani fit and proper test.
Elit PDIP mengisyaratkan akan mengumumkan Cagup Cawabup Jabar dalam waktu dekat.